Garuda Indonesia akan menaikkan langkah, mengambil langkah maksud kami dengan menaikkan harga tiket melalui biaya tambahan atau Tusla Fuel Surcharge.
Akibat tingginya harga avtur yang sudah membebani operasional perusahaan.
Direktur Utama Garuda Indonesia Irfan Setiaputra mengatakan kenaikan harga avtur telah membebani maskapai seluruh dunia.
Terkecuali Garuda Indonesia yang kondisinya keuangannya tengah terpuruk.
Meski menyambut baik keputusan Kementerian Perhubungan ini, Garuda belum akan menerapkan kenaikan tersebut dalam waktu dekat.
Lantaran harga tiketnya sudah berada di tarif batas atas, khususnya pada masa puncak Lebaran 2022.
Maskapai plat merah ini masih menghitung destinasi mana yang akan diterapkan Tusla atau fuel surcharge.
Mana yang akan diterapkan sebagian atau yang tidak diterapkan sama sekali.
Kita nggak punya pilihan untuk tidak lakukan itu karena akan makin membebani kondisi keuangan kita yang sudah berat sekali gitu kan.
Tapi kita juga bukan orang yang membabi buta, artinya euforia kemudian oh dapat aturan terus kita terapkan hari ini juga gitu.
Jadi ada beberapa kita lagi lihat destinasi-destinasi tertentu yang bisa kita terapkan.
Ada destinasi yang mungkin kita tidak bisa terapkan secara full atau mungkin kita tidak terapkan.